Sakit hati hubungan tidak berlanjut, seorang pria di Jember, Jawa Timur merampok mantan tunangannya sendiri.
Polisi juga menangkap dua orang penadah hasil rampokan berupa sepeda motor dan kalung emas milik korban.
Setelah sempat melarikan diri selama 3 bulan, seorang pria yang merampok mantan tunangannya sendiri ditangkap Polsek Bangalsari, Jember, Jawa Timur.
Pelaku, warga Kecamatan Sumbersari, Jember itu ditangkap di tempat persembunyiannya di salah satu kota di Bali.
Dari hasil pemeriksaan polisi diketahui, pelaku merampok lantaran mantan pujaan hatinya itu memutus hubungan pertunangan mereka.
Sakit hati batal naik pelaminan, pelaku merampok sepeda motor dan kalung emas korban.
Pelaku bahkan sempat melakukan tindak kekerasan hingga korban terluka.
Selain menangkap pelaku, polisi juga menangkap dua orang penadah hasil curian.
Yang adalah warga Pasuruan, Jawa Timur.
ini merupakan orang yang membantu menjualkan kendaraan hasil kejahatan
Polisi menyita barang bukti satu unit sepeda motor sebagai sarana kejahatan.
Sedangkan sepeda motor dan kalung emas korban telah dijual dan uangnya telah dibagi rata di antara ketiga pelaku.
Ketiga pelaku dijerat pasal pencurian dengan kekerasan dan pasal penadah barang hasil curian.
Dengan ancaman hukuman 7 hingga 9 tahun penjara.